Ada sedikit memar di bagian kepalanya.
Tapi tidak terlalu parah, Pak.
Oke, syukurlah kalau gitu ya.
Kalau begitu saya permisi ya.
Iya, baik, makasih.
Hei, coba tolong kamu ke ruang tunggu IGD sekarang ya.
Saya mau urus administrasi.
Kamu tunggu di sini ya.
Ya Allah, jaga Andin.
Lindungi istri saya dan anak saya, ya Allah.
Kita bawa ke dokter aja ya.
Enggak, saya mau nunggu suami saya dulu, Teh.
Suaminya ke mana sih?
Istrinya udah kesakitan kayak gini juga. Kasihan banget.
Udah kesakitan banget loh.
Iya.
kesakitan banget loh
terima kasih banyak ya ibu
terima kasih banyak
Kok kamu tega banget sih?
Kamu gak balik ke sini lagi.
Mau tinggal sama papa kamu.
Kenapa kamu tinggalin kita selamanya kayak gitu, Jess?
ย
Gak balik lagi. Jadi papa bohongin aku.
Jangan Jessica ngeliat lagi nih orang telepon dari.
Tolong itu lift, tunggu, tunggu, tunggu.
Jessica di depan pintu lift.
Ya, tutup semua pintu.
Kok nggak ada ya? Ke mana dia?
Cepat kasih tahu bos.
Mbak Jessica nggak ada di lantai dasar, Bos.
Tadi pas dibuka lift.
Ternyata bukan Mbak Jessica, Bos.
Udah pokoknya terus cari Jessica ya.
Jangan sampai dia keluar dari apartemen ini.
Kasih tahu yang lain, kita berpencar ya.
Papa pasti nunggu di lantai dasar.
Aku naik tangga darurat aja lah.
Jess! Jess!
Pelan-pelan sayang. Aduh.
oke aku sakit banget
Nanti Papa kasih es.
Sayang, sayang, sayang, kita berdiri ya, kita berdiri.
Kita cari bantuan, sayang.
Satu, dua, tiga.
Sayang ya sama papa ya.
kasih ciri kata sayang
jujur disini sebelah kakak nasi alpha
sore ngeb cuz pertama kali
Aku sakit banget, Pak. Diangkat dulu.
Dia tadi kakinya terkilir gara-gara jatuh dari tangga.
Terus tadi ini kepalanya juga kena.
Aduh, kena tembok tadi.
Tolong tunggu di luar ya.
Biar dokter yang periksa anak Bapak.
Jess, Papa harus tunggu di luar bentar ya, sayang.
Kamu baik-baik aja kok sayang ya.
Semoga Jessy baik-baik aja ya Tuhan.
Pasti Jessy baik-baik aja.
Bapak keluarga Jessica? Iya, saya.
Memar di kepalanya gimana?
Ditangani oleh dokter.
Sebaiknya Bapak sekarang ke bagian administrasi dulu ya, Pak.
Enggak deh, saya tunggu di sini aja ya.
Anak Bapak baik-baik saja kok.
Kakinya hanya terkilir dan ada sedikit memar di bagian kepalanya.
Tapi tidak terlalu parah, Pak.
Oke, syukurlah kalau gitu ya.
Kalau begitu saya permisi ya.
Coba tolong kamu ke ruang tunggu IGD.
Saya mau urus administrasi.
Kamu tunggu di sini ya.